Nah, makanya itu.
Waktu Sopi ke rumah Eros.
Ah, itu ke sana mau nyuruh si Eros buat buang peletnya.
Kalau jauh dari Eros mah kerjaannya ngomongin Sopi mulu.
Waktu mau ke kamar mandi.
Abah masuk ki.
Abah kan belum selesai ngomong, Neng.
Siapa yang meninggal?
Tidak ada yang meninggal, Bu.
Si Oding salah informasi.
Tapi sekarang sudah sadar.
Jangan-jangan karena batal besanan.
Berarti pikiran kita sama, Bu.
Karena ibu saya teh pintar.

Maksud Abah teh dikasih minum.
Gak usah repot-repot, Bah.
Ya udah tuh.
Abah masuk lagi.
Perasaan Sopi pernah ketemu.
Gara gara ada abahnya saya jadi bingung mau ngomong apa.
Waktu Sopi nyariin Aa Kemet.
Pacarnya Kemet kan?
Ternyata dia masih suka sama si Kemet.
Masuk dari sini aja.
Kalau Eros tidak jadi sama Ajat.
Berarti saya akan direstui berhubungan sama Eros.
Belum tentu juga, Med.
Nyokap sama bokapnya Eros tuh benci banget sama lu.
Saya harus cek ke sana.
Harus cari tahu.
Saya akan bawa oleh-oleh.
Itu mah bukan roti, Cup.
Tapi kalau itu saya mesti beli ke pasar.
Bilang aja lu gak punya duit.
Saya punya ide yang lebih baik.
Apaan tuh, Met?
Buat apaan, Mit?
Buat nakut-nakutin bokapnya Eros ya?
Ke sini mah.
Iya, nih abah mau pergi nih.
Ini ke sini mau ngasih tahu.
Kemet itu masih sayang sama Sopi.
Alkemet udah sama yang lain.
Eros ya?
Oh, bukan, bukan, bukan.
Temen dekatnya Kemet.
Sopi mah kenalnya sama.
Ucup.
Oh, Ucup mah baru.
Kan baru pindah dari Jakarta.
Ah, temen deket, temen lama.
Si Kemet itu didukunin sama Eros.
Nah, makanya itu.
Waktu Sopi ke rumah Eros.
Ah, itu ke sana mau nyuruh si Eros.
Buat buang peletnya.
Kalau jauh dari Eros mah kerjaannya ngomongin Sopi mulu.
Waktu mau ke kamar mandi.
Ke kamar mandi Aa ikut.
Perumpamaan juga itu.
Tapi begitu deket sama Eros,
Seperti Mang Oon.
Seperti orang nggak bisa mikir.
Aa Kemet mah pinter.
Tapi emang benar Aa Kemet masih cinta Sopi?
Lu mau beli kue?
Kelapa sih bukan oleh-oleh, Met.
Nilai dari pemberian itu.
Tidak dilihat dari harganya.
Pemberian itu bermanfaat tidak?
Bagi yang menerimanya.
Lu bawain daun singkong.
Ini teh kelapa muda, Cup.
Tidak bisa buat nyayur.
Sudah tahu begitu.
Kalau Aa boleh tahu.
Waktu Sopi pacaran sama si Kemet.
Kemet ngapain kamu aja?
Kemet mah gak pernah.
Kurang ajar sama Sopi, Aa.
Kalau Aa Kemet kurang ajar mah.
Si Kemet itu teh harus disadarin.
Dari peletnya Eros.
Aa udah nanya sama orang pinter.
Supaya Kemet sadar.
Ada apa, Bah?
Ada cowok ganteng di depan.
Mama.
Ajat.
ihh jangan mbak
Si Neng.
Fitnah, A.
Jangan atuh, Bang.
Marah.
Balikan sama Kemet.
Ceu Endah berubah pikiran.
Nggak tahulah, Mak.
Bapak sih berdoanya begitu.
Semoga Ajat memohon sama mamahnya.
Terus mereka ke sini.
Kamu ngapain di sini?
Saya kan suruh kamu tunggu di situ.
Mau lihat, Met?
Pengen jadi saksi hidup perjalanan cinta lu.
Bawain kelapa muda.
Bagus untuk memulihkan tenaga.
Menambah cairan tubuh.
So tau lu, Met.
Kelapa muda mah banyak.
Di kebun saya.
Ini kelapanya beda, Pak.
Kelapa di mana mana sama.
Codot.
d luar kota
Ini kelapanya manis.
Tapi tidak semanis senyumnya ER.
Masuk atuh, A.
Tidak usah, nanti saja.
Aa teh sama Ucup.
Cie, pacaran nih ye.